Seperti inilah bentuk patung Ganesha di tempat persembahan sesajen di bibir kawah Gunung Bromo, Dusun Cemoro Lawang, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, sebelum hilang misterius.
Pada Rabu lalu, patung yang dibuat pada 2012 lalu, tepat 2 tahun setelah erupsi Bromo itu, dilaporkan hilang.
Diketahui patung Dewa Ilmu Pengetahuan itu termasuk benda sakral bagi warga Hindu Tengger dan kerap digunakan untuk keperluan ritual keagamaan.
Rabu siang, anggota Polsek Sukapura dan petugas TNBTS dan warga Tengger telah berupaya mencari keberadaan patung di sekitar lokasi, namun tidak ditemukan.
Kanit Reskrim Polsek Sukapura Aibda Dadang Haryanto menyebut,
Dari olah TKP, polisi hanya menemukan sisa-sisa reruntuhan dan aneka sesaji.
Di sekitaran Punden.
Polisi belum berani menyimpulkan apakah patung tersebut dicuri atau jatuh ke kawah.
Ya memang tidak ada, berarti kita anggap hilang.
Cuma hilangnya itu diambil, kita tidak tahu.
Bisa juga salah satu wisatawan mungkin selfie di situ ya, naik di papan sesaji itu, tempat sesaji, dan mungkin patung Ganesha itu kesenggol, akhirnya jatuh ke kawah.
Warga suku Tengger berharap patung Ganesha bisa segera ditemukan keberadaannya. Tim Liputan CNN Indonesia.